Bakal calon presiden atau bakal calon wakil presiden sekaligus Ketua Umum DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaimin Iskandar atau Cak Imin berharap Partai Keadilan Sejahtera atau PKS tetap berada di koalisi perubahan untuk persatuan.
Caimin mengatakan dengan tetap bergabungnya PKS ke dalam koalisi dapat semakin mempermudah mewujudkan cita-cita bersama.
Untuk perubahan Indonesia yang lebih baik, tidak hanya PKS.
Namun Caimin juga mengatakan bahwa masih membuka pintu untuk Demokrat jika ingin bergabung kembali.
Selain itu, menanggapi pemajuan tanggal pendaftaran Capres-Cawapres untuk Pilpres 2024, Cak Imin menyatakan siap dan menyambut baik hal tersebut.
Kekayaan Indonesia yang plural ini, Indonesia yang berbineka ini, dan koalisi kita ini akan semakin banyak, semakin bagus, banyak partai yang bergabung akan bagus. Bahkan kita berharap juga Demokrat bisa bergabung kembali.